Setelah sempat mengundang kontroversi, ada buku berjudul Aku Berani Tidak Tidur Sendiri kini sudah ditarik dari peredaran.
Ada banyak alasan juga ya, termasuk kontroversinya di masyarakat.
Pihak penerbit pun sejauh ini sudah menyampaikan permohonan maaf, baik secara tertulis maupun lisan.
Buku berjudul Aku Berani Tidur Sendiri akhirnya resmi ditarik dari peredaran setelah sempat beredar dan dijual secara online di situs jual beli.
Sebelumnya pihak penerbit juga menyampaikan permohonan maaf sekaligus menjelaskan maksud pembuatan buku.
Awalnya buku ini dibuat untuk membantu orang tua menjelaskan kepada anak-anak tentang pentingnya melindungi diri.
Namun tulisan tersebut justru menuai reaksi keras dari masyarakat.
Jadi ulun kan mohon maaf.
Dan sebagai bentuk pertanggungjawaban kami, buku itu kita tarik semua dari peredaran.
Dan itu memang pelajaran bagi kami.
Untuk berbenah, terutama di dalam redaksi kami, untuk lebih hati-hati kan begitu.
Sebagian orang tua menyesalkan konten seks yang belum sepantasnya dikonsumsi anak usia SD.
Netizen di sejumlah akun pribadinya pun menyayangkan.
Karena buku ini tidak dikategorikan sebagai buku pendidikan seks yang membutuhkan bimbingan orang tua dalam membacanya.
Eki Putri, CNN Indonesia.
Ya, jadi memang menurut penerbitnya.
Ini ditujukan untuk memberikan edukasi seks kepada anak di usia dini.
Lalu kemudian menjadi permasalahan di publik.
Karena apakah ini tepat atau caranya seperti apa seharusnya?
Nah, itulah yang kemudian menjadi perbincangan banyak orang pada saat ini.
Ya Dan ya.
Banyak orang tua juga yang merasa khawatir dengan hadirnya buku ini yang dijual offline maupun online.
Tapi kalau kita bicara soal temuan buku-buku yang kontennya negatif.
Salah satunya pornografi.
Ini bukan yang pertama kali.
ini pertama kali terjadi di indonesia ya pak
Ya, betul sekali.
Sebelumnya, buku-buku dengan konten tidak layak dibaca oleh anak-anak juga sempat mengundang kontroversi.
Khususnya di kalangan orang tua dan juga tenaga pengajar.
Kontroversi temuan buku berkonten negatif dengan judul Aku Berani Tidur Sendiri.
Kembali mengingatkan kita bahwa temuan ini bukan pertama kalinya terjadi.
Tahun 2012, lembar kerja siswa atau LKS Bahasa Inggris bermuatan pornografi.
Beredar di kalangan siswa kelas 3 di SMP Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Muatan pornografi ini dimunculkan dalam lembar soal dan dibalut dengan tampilan foto yang menarik.
Juli 2013, sebuah buku pelajaran untuk siswa kelas 6 sekolah dasar berjudul Aku Senang Belajar Bahasa Indonesia.
Juga dinyatakan tidak layak dikonsumsi anak-anak.
Muatan pornografi dinilai sangat jelas tergambar di buku ini.
Kemudian akhir tahun 2015, protes keras juga muncul saat buku kerja siswa tematik memuat kata-kata tidak pantas.
Dalam salah satu kalimatnya, beredar di sebuah sekolah dasar di Malang, Jawa Timur.
Temuan buku berkonten negatif menunjukkan lemahnya sensor atau pengawasan terhadap konten buku yang beredar.
Khususnya bagi anak-anak.
Selain kekerasan fisik, anak-anak juga harus dilindungi dari kekerasan psikis.
Berupa buku berkonten negatif dan tontonan membahayakan.
Yang bisa merusak masa depan anak.
Iki Putri, CNN Indonesia.